Kita beralih ke berita haji.
Berbagai macam cara dilakukan untuk bertemu sanak saudara yang akan menunaikan ibadah haji di Tanah Suci.
Salah satunya dengan melampiaskan rasa rindu di tembok ratapan yang tepat berada di belakang asrama haji.
Suasana senang dan juga haru pun bercampur jadi satu di tempat ini.
Sementara terkait haji ilegal, Kementerian Agama Jawa Timur akan menutup biro perjalanan yang terlibat haji ilegal.
Beginilah suasana haru yang hampir setiap hari terjadi di halaman belakang Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Di tempat yang biasa disebut tembok ratapan ini, sejumlah jemaah calon haji bertemu dengan sanak keluarga sebelum berangkat haji.
Terkadang suasana haru berubah menjadi tangis karena berat melepas sanak keluarga melaksanakan ibadah haji selama berminggu-minggu.
Dadah. Doakan semoga selamat, pergi selamat, pulang selamat.
ibu gak tegak berangkat sendiri gitu ya
Berangkat sendiri gitu ya?
Sudah tua tak, Bu?
Tapi suaminya tidak ikut, orang tuanya tidak ikut.
Sementara terkait ditangkapnya 177 haji ilegal yang berangkat melalui Filipina.
Kementerian Agama Wilayah Jawa Timur akan memberi sanksi kepada travel atau kantor biro ibadah haji.
Yang memberangkatkan jemaah calon haji tanpa jalur resmi.
Kemenak juga akan berkoordinasi.
Dengan polisi untuk mengungkap sejumlah travel lainnya yang tak berizin.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur juga berjanji akan memulangkan 14 jemaah calon haji dari daerah Pasuruan dan Sidoarjo.
Yang termasuk dalam rombongan haji ilegal.
Kita bantu untuk bisa kembali dan kita minta kepada yang bertanggung jawab untuk diberi sanksi melalui proses hukum.
Pasuruan, keluarga salah satu jemaah calon haji asal Desa Pejangkungan, Kecamatan Rembang,
Yang ditahan imigrasi Filipina terus berharap agar kedua orang tuanya segera kembali dalam keadaan sehat.
Pihak keluarga berharap suami istri Satruki dan Uripah dapat segera pulang dan kasus ini bisa segera dituntaskan.